Bareng saya Vandiko Soekarno.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia,
Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru.
Yang tayang bersama dengan rilisnya di bioskop.
Tidak hanya itu, beragam koleksi film box office terbaru.
Yang baru saja tayang di bioskop.
Juga sudah hadir di Catch Play Plus.
Nikmati aksesnya di mana pun Anda berada.
Kita langsung preview film pertama kita sekarang.
Menyambut libur akhir tahun,
Catch Play Plus menyediakan hiburan terbaik.
Yang bisa Anda nikmati di rumah bersama dengan keluarga.
Tidak hanya itu, Catch Play Plus juga memberikan
Traktiran nonton gratis satu film terbaik.
Hanya dengan redeem kode promo.
Di website atau aplikasi Catch Play Plus.
Khusus pengguna baru Catch Play Plus.
Yang dibintangi oleh Taylor Russell dan Logan Miller.
Juga sudah bisa Anda saksikan di Catch Play Plus.
mulai tanggal tiga puluh desember dua ribu dua puluh satu
Plus juga menawarkan berbagai judul film terbaru keluarga.
Bisa kamu nikmati semua di rumah.
Tonton sepuasnya lewat paket single rental.
Di mana Anda dapat menonton film blockbuster pilihan Anda.
Bersama teman dan keluarga.
Selama 48 jam setelah diputar,
Di mana pun Anda berada.
Jadi, tunggu apa lagi?
Dapatkan akses single rental Anda dengan harga
Rp1.500 hingga Rp24.200 per film.
Termasuk PPN sekarang juga.
Dan untuk kamu pelanggan baru,
Bisa dapatkan kesempatan nonton.
Satu film gratis pilihanmu di Catch Play Plus.
Dengan kode promo CNN Catch Play.
Yuk, nikmati liburan akhir tahun di rumah saja.
Bersama dengan Catch Play Plus.
Hanya dari rumah, Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus.
Untuk film-film blockbuster terbaru yang tayang di bioskop.
Lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone. Ya.
Selain itu, layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV.
Dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.